Selamat sore, kami Dinas Perhubungan Kabupaten Kediri.
Anda sering melanggar lalu lintas seperti ini?
Atau cuek di jalan seperti yang satu ini?
Wah, pikirkan matang-matang.
Karena sekarang sudah tidak ada ampun lagi untuk pelanggar lalu lintas.
Mulai hari ini, 12 kepolisian daerah serentak memberlakukan tilang elektronik.
Total ada 224 titik yang tersebar di DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah,
Daerah Istimewa Yogyakarta, Banten, Sulawesi Selatan, Sulawesi Utara, Sulawesi Barat, Riau, Jambi, dan Lampung.
Daerah lain akan secepatnya memperlakukan sistem yang sama.
Pelanggar juga bisa terekam kamera mobile yang tersebar.
Tilang elektronik akan terekam di kamera beresolusi tinggi.
Siapa pun yang melanggar tak akan luput dari sanksi.
Ada beberapa jenis pelanggaran yang disasar dari dalam tilang elektronik tahap awal ini.
Untuk Anda yang tak bisa lepas dari ponsel, sebaiknya hindari pemakaian saat mengemudi.
Jika masih membandel, maka denda 750.000 menanti.
Gunakan sabuk pengaman dengan semestinya.
Terutama untuk pengemudi dan penumpang yang duduk di bagian depan.
Jika tidak, maka Anda harus merelakan 250.000 melayang.
Pengendara sepeda motor yang enggan memakai helm juga sangat mudah terekam di kamera pengawas.
Nah, untuk yang masih hobi melanggar rambu-rambu dan marka jalan, sebaiknya hentikan sekarang juga.
Tilang akan merekam pelanggarnya dengan ganjaran denda Rp500.000.
Anda yang tidak sabaran dan gemar menerobos lampu merah,
Jika iya, maka sekarang Anda harus menyiapkan dana lebih untuk berkendara.
Karena jika terekam kamera pengawas, 500 ribu uang Anda harus masuk ke kas negara.
Berikutnya bagi pasukan pemakai plat nomor palsu untuk mengecoh ganjil genap.
Ini hal mudah bagi kamera terbaru milik kepolisian.
Selain membayar denda 500 ribu, Anda juga berpotensi untuk dikasuskan dalam pemalsuan identitas kendaraan.
Bagaimana? Masih mau melanggar juga?
Sebaiknya jangan, karena selain lebih aman untuk keselamatan, Anda juga bisa melakukan penghematan.
Dan ingat, dendanya tak bisa ditawar seperti belanja di pasar.
Silakan kepada Teteh yang
Liputan CNN.
Seperti burung gagak ya. Karena ini Merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku.